Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Bandung, Jawa Barat saat ini.
Angga, hari ini ada pertandingan biliar dan kami ada informasi ada salah satu atlet muda yang memiliki prestasi gemilang di cabang olahraga biliar ini.
Seperti apa sebenarnya mengenai atlet muda ini?
Ya, benar sekali Reinhardt, selain tadi ada laporan dari olahraga tarung derajat dan taekwondo.
Cabang olahraga yang menarik perhatian kali ini hari ini adalah cabang olahraga biliar, di mana ada atlet muda asal Kalimantan Barat.
Yaitu Silviana yang usianya belum genap 18 tahun, baru saja lulus SMA.
Namun di PON 19 kali ini Silviana sukses meraih dua medali emas dari nomor mix double bola 10 dan nomor individu putri bola 10.
Dan sore tadi baru saja Silviana meraih medali emas di nomor bola 10 putri setelah mengalahkan seniornya atlet biliar asal Jawa Barat.
Dan prestasi dari Silviana ini juga terasa cukup istimewa karena di babak 8 besar Silviana ini juga mengalahkan salah satu pebiliar idolanya.
Yaitu pebiliar asal DKI Jakarta Angel Tikwalu yang dikalahkannya di babak 8 besar.
Silviana sendiri tadi saya sempat berbincang-bincang dengannya bahwa memang Silviana ini sudah sejak dari kelas 4 SD berlatih biliar.
Karena ada pamannya yang memiliki rumah tempat permainan biliar.
Dan harapannya tentu setelah meraih
Dua medali emas di PON 19 Jawa Barat ini, Silviana yang sudah dipanggil masuk pelatnas biliar Indonesia.
Ini akan dapat tampil membela Indonesia di ajang SEA Games 2017 di Kuala Lumpur mendatang.
Karena sebelumnya di PON 2012 di Riau lalu, Silviana ini juga waktu itu masih berusia 13 tahun.
Sudah mampu merebut medali perak di ajang PON 2012 di Riau itu.
Dan ini berikut pernyataan dari Silviana yang setelah meraih kemenangan.
Udah ada persiapan yang baik, jadi pokoknya.
Terus rencana kamu sendiri nanti setelah PON ini gimana? Harapannya mau jadi ke depannya gimana?
Rencana sih kalau bisa SEA Games paling dekat. Udah lolos. Ya itu tadi.
Silviana, harapan Silviana, atlet muda biliar Indonesia yang tentunya berharap dapat memberikan yang terbaik pada ajang SEA Games 2017 di Kuala Lumpur, Reinhardt.